Makasih banyak ya Pak, sudah memperbolehkan saya kerja di sini lagi.
Pak, kalau Bapak izinin, saya juga mau kerja di sini lagi.
Kamu itu udah ngecewain saya.
Waktu itu kamu resign dadakan, padahal restoran lagi butuh tenaga kamu.
Terus sekarang kamu mau ngelamar lagi kerja di sini?
Ya maaf, Pak. Tapi saya janji.
Kalau saya kerja di sini lagi, saya akan kerja lebih giat, kerja lebih semangat, dan kerja lebih baik lagi.
Saya nggak bisa terima kamu kerja di sini.
Loh, kenapa, Pak?
Kan saya janji saya bakal kerja lebih baik, lebih giat, dan lebih semangat lagi.
Pak, please lah Pak, terima saya kerja di sini ya.
Pak, ya udah deh.
Saya terima kalau misalnya Bapak nggak terima saya kerja di sini lagi.
Tapi boleh ya Pak, saya temenin Putri untuk kerja hari ini.
Tapi kamu nggak boleh ganggu Putri yang lagi kerja.
Si Putri lagi ngapain sih?
Apa jangan-jangan Putri lagi sama pangeran ya sekarang?
Terus pangeran udah kasih tahu soal ini.
Padahal gue khawatir banget sama Putri.
Pasti Mel bakal neken Putri kalau sampai kejadian ini terjadi.
Ingetin gue gak usah ngurusin masalah orang lain.
Eh, malah dia yang over ngurusin masalah Putri.
Sama pangeran. Sampai jadi heboh kayak gini lagi.
Lo di mana sekarang?
Pangeran udah lihat live IG-nya Atta?
Lo cek live IG-nya Atta sekarang juga.
Ada apa sih sebenarnya?
Atta coba buka.
Sandiwara kebutaan Mel.
Oh yaudah kalau gitu gue cek sekarang.
Putri lagi sama pangeran.
Tuh kan bener apa kata gue.
Putri pasti lagi sama pangeran.
Siapa tuh usus goreng?
Kok tadi nyebut-nyebut nama gue segala?
Dia suruh gue cek live IG-nya Atta.
Pura-pura buta kayak gini supaya My Prince tuh merasa bersalah dan selalu ada di sisi gue.
Ini live IG-nya Atta tadi.
Ya mau gimana pun juga gue akan perjuangin cinta gue ke my prince.
Usus goreng, ini serius Atta yang upload?
Kok Atta nekat banget sih?
Dia gak tau apa, kalau Om Raymond sampai marah, bisnis bokap dia kan bisa hancur.
Mel pasti bakal neken gue lagi.
Mel juga pasti akan minta Om Raymond buat jauhin ibu.
Pasti ini ulah pangeran.
Pasti dia udah nyebarin video itu sampai viral ke mana-mana.
Di akun apa itu namanya?
Ah ya, whatever. Ini pasti gara-gara dia.
Bisa jadi, Pak Bos.
Soalnya dia udah janji loh padahal lo nggak mau nyebarin video itu.
Eh, malah nyebarin.
eh malah nyebarin
Bener tuh muka playboy.
Pak Remon, kebetulan sekali kita bisa ketemu di sini, Pak.
Ada yang ingin saya bicarakan dengan Pak Raymond.
Ingin bicarakan apa ya? Maaf kalau saya sibuk.
Sebentar, Pak. Ini masalah bisnis.
Saya ingin kerja sama perusahaan kita bisa segera kita realisasikan kembali, Pak.
Atau saya akan minta pangeran untuk memutuskan tali pertunangannya dengan Mel.
Kayaknya Pak Alex nggak tahu tuh kalau anaknya emang udah dibatalin tunangannya sama Non Mel.
Cincin tunangannya aja udah dibalikin.
Ancaman Pak Alex sudah tidak berguna bagi saya.

Alex, sebelum Pak Alex bicara sama saya,
Bicara dulu kepada anak Pak Alex yang charming.
Apa yang sudah dia lakukan.
Memangnya apa yang sudah pangeran perbuat?
Sampai Pak Raymond bicara begitu ke aku.
Dil, kamu tahu kan anaknya Pak Raymond cuma pura-pura buta.
Iya, bahkan berita udah sampai ke bibir nyablak dan akun gosip lainnya.
Pak Raymond pasti pusing banget tuh.
Kok bisa ya anaknya sandiwara gitu?
Jadi selama ini Mel cuma pura-pura buta.
Tapi aku masih nggak ngerti, kenapa Pak Raymond bilang kalau ancamanku udah nggak berlaku buat dia.
Jangan-jangan pangeran udah tahu soal ini dan udah putusin pertunangannya dengan.
Ya, gue pura-pura buta kayak gini supaya My Prince tuh merasa bersalah dan
Ada di sisi gue. Sumpah ya, gimana pun caranya, gue akan selalu perjuangin cinta gue ke my prince.
Kebutaan Mel jadi salah satu alasan pangeran mau tunangan dengan Mel.
Kalau sampai dia tahu Mel selama ini cuma pura-pura buta.
Udah pasti dia akan mutusin pertunangannya.
Aku harus hubungi pangeran untuk menanyakan soal ini ke dia.
Kalau sampai pangeran mutusin pertunangannya sama Mel, bisa gawat.
Aku jadi gak punya alasan lagi buat minta Pak Remon kembaliin seluruh sahamnya di perusahaanku.
Gimana caranya aku hubungin pangeran?
Sepertinya aku tahu harus hubungi siapa.
Sumpah ya, kalo kalian emang bener-bener bisa bantuin gue bakal berterima kasih banget.
Gue bener-bener gak mau kehilangan My Prince, gue sayang banget sama dia.
Mel, lu percaya ya sama gua sama Gio.
Gue bakal kasih pengertian.
gw bakal kasih pengertian
Buat bantuin lo.
Oke.
Sumpah gue gak mau kehilangan dia gimana pun caranya juga.
oh tapi alis
sorry gue angkat telepon dulu ya
Gue pura-pura buta kayak gini.
Supaya My Prince tuh merasa bersalah.
Dan selalu ada di sisi gue.
Dari tadi lo live gue.
Kalian berdua keterlaluan.